Ada beberapa hal nanti yang saya sampaikan.
Yang pertama update kasusnya dulu.
Kemudian yang berikutnya ada beberapa hal yang perlu saya informasikan kepada rekan-rekan sekalian.
Yang pertama adalah terkait dengan update.
Data terakhir yang kita rilis adalah 134 orang confirm positif yang dirawat di rumah sakit.
Dengan angka kematian 5 orang.
Data ini saya rilis kemarin sampai dengan tanggal 15 siang.
Kemudian tadi malam sudah saya cek lagi, ada penambahan kasus di data sore sampai dengan malam hari.
Sebanyak 12 kasus, sehingga sampai dengan tanggal 15 menjadi 146 kasus.
Kemudian tanggal 15 kita sudah himpun datanya.
Dari pagi sampai dengan malam, ada penambahan kasus baru lagi.
Sebanyak 20 orang dari pemeriksaan spesimen yang dilaksanakan oleh Badan Litbang Kesehatan.
Dan ditambah lagi 6 orang dari spesimen yang diperiksa oleh Universitas Airlangga.
Sehingga total saat ini adalah 172 kasus, di mana kasus meninggal tetap 5.
Penambahan terbanyak adalah dari Provinsi DKI, kemudian dari Jawa Timur.
Kemudian dari Jawa Tengah, dan juga dari Provinsi Kepulauan Riau.
Secara umum kondisi yang dirawat sudah membaik.
Dan kemudian beberapa pasien yang kemarin sudah kita laporkan di awal.
Sudah ada 9 orang yang dinyatakan.
Sembuh dan bisa pulang.
Dan masih ada beberapa orang lagi yang insya Allah dengan pemeriksaan kedua.
Karena pemeriksaan pertama yang dilaksanakan hari ini dan kemarin sudah negatif.
Maka kita tinggal menunggu interval 2 hari lagi untuk kita laksanakan pemeriksaan.
Dan apabila ini negatif juga, maka sudah bisa dipulangkan.
Terkait dengan permasalahan rumah sakit.
Kemarin sesuai dengan arahan yang disampaikan oleh Presiden.
bahwa satu ratus sembilan rumah sakit

Dan 65 rumah sakit BUMN.
Sudah siap juga untuk melaksanakan rawatan penderita COVID-19.
Beberapa rumah sakit swasta juga berpartisipasi di dalam kaitan ini.
Salah satu di antaranya adalah Rumah Sakit Pertamina Jaya.
Ini mendedikasikan seluruh tempat tidurnya untuk
Demikian juga rumah sakit swasta yang lainnya yang tersebar di Jakarta dan sekitarnya.
Dari 172 kasus ini memang yang terbanyak adalah di DKI.
Kita memaklumi bahwa pintu gerbang di DKI.
Pintu gerbang masuk negara di DKI cukup besar.
Kemudian mobilitas penduduknya juga sangat tinggi.
Dan kemungkinan terjadinya kontak dari kasus kasus positif yang kita dapatkan.
Juga cukup besar.
Ini adalah bentuk dari tracing yang berhasil dilaksanakan oleh jajaran Dinas Kesehatan DKI.
Yang dibantu oleh unsur kepolisian dan pemerintah daerah setempat.
Untuk melakukan kontak tracing.
Kita bersyukur bahwa cukup banyak yang bisa kita dapatkan.
Dari seluruh kasus ini sudah barang tentu yang kita curigai tidak seluruhnya kita rawat di rumah sakit.

Kemudian tidak menggunakan alat makan, alat minum bersama.
Cukup istirahat, asupan gisinya cukup.
Dan kemudian juga menjaga betul untuk tidak kontak dekat tanpa perlindungan dengan keluarga.
Kalau memungkinkan bisa tidur dalam satu kamar yang tersendiri, itu lebih baik.
Namun bukan menjadi sesuatu yang mutlak.
Ini yang kita lakukan di dalam kaitan dengan bagaimana kita mencoba.
Untuk melaksanakan kegiatan-kegiatan di dalam kaitan dengan isolasi sendiri.
Oleh karena itu secara umum saya laporkan juga bahwa koordinasi kami.
Dari pusat sampai daerah berjalan dengan baik.
Kemudian beberapa institusi yang memiliki kapasitas untuk melaksanakan.
Pemeriksaan spesimen dalam rangka menegakkan diagnosa.
Atau di dalam rangka menemukan COVID-19 sudah berjalan.
Laboratorium Universitas Penyakit Menular Universitas Airlangga.
Sudah melaksanakan fungsinya dan sudah mengirimkan spesimen yang diperiksa.
Dan sudah ada hasilnya.
Oleh karena itu juga ini akan memperpendek.
Pengiriman spesimen dari rumah sakit menuju ke laboratorium.
Tidak berapa lama lagi di Jakarta pun juga akan dilaksanakan oleh lembaga Eijkman.
Kemudian Laboratorium Universitas Indonesia.
Dan Balai Besar Teknologi Kesehatan Lingkungan Kementerian Kesehatan yang di Jakarta.
Kami berharap bahwa setidak tidaknya minggu depan.
Pemeriksaan ini sudah bisa dilaksanakan di banyak tempat.
Kita berharap Surabaya tidak hanya dari Universitas Erlangga,
Tetapi juga dari Balai Besar Teknologi Kesehatan Lingkungan Surabaya.
Kemudian di Jogja, kemudian di Banjarbaru.
Dan kemudian kita juga akan menyiapkan beberapa balai besar yang lainnya.
Untuk pemeriksaan spesimen ini.
Ini beberapa hal yang terkait dengan perkembangan kasus selama ini.
Kemudian yang berikutnya bahwa perkembangan data ini bisa dilihat di websitenya.
Di sana kita bisa melihat update data yang selalu bergerak.
Ada beberapa yang memang agak tertinggal, dalam hal ini spesimen yang sudah diperiksa.
Kita sudah mencapai lebih dari 2.300 spesimen dan ini bergerak cepat.
Karena memang dari hari ke hari kita bisa menambah sampai 500 orang untuk dilakukan pemeriksaan.
Karena memang fasilitas laboratoriumnya juga sudah kita tambahkan.
Untuk kebutuhan alat sendiri, kitnya, sudah kita terima 10.000 kit dan sebentar lagi akan kita tambahkan.
Artinya dinamika ini akan terus berjalan dan kit ini memang harus kita beli dari luar.
Dan tidak ada masalah terkait dengan itu, karena penyedia termasuk distributornya tidak sulit untuk memberikan jumlah seperti yang.